PPIH Embarkasi 2 Surabaya.
Menyediakan makanan khusus untuk jemaah calon haji berusia lanjut.
Makanan ini berupa nasi tim atau bubur.
Daging yang sudah disuwir, dan makanan lunak lainnya.
Sedikitnya ada 6.000 jemaah calon haji.
Yang berusia lanjut di Embarkasi Surabaya.
Jemaah lansia mendapat layanan prioritas utama.
pada pelaksanaan haji tahun ini.
Salah satunya dengan menyediakan makanan khusus jemaah lansia.
Adanya menu khusus bagi jemaah lansia ini.
Memudahkan jemaah lansia untuk mengonsumsi makanan.
Selain rasanya, makanan juga mudah dicerna.
Karena bertekstur lembut dan tidak keras.
Cocok Bu ya untuk Tetap benar. Tadi pilihannya menu lansianya apa aja Bu yang kayak